Dongeng Bahasa Indonesia.
Keliling Dunia dalam 80 Hari, bagian ke-9.
Saat putaran terakhir untuk menyelesaikan taruhan Tuan Fogg mendekat.
Dia semakin puas dengan perjalanannya.
Apa yang kau pikirkan, Tuan Fogg?
Aku mulai mengagumi kecerdikan dari seluruh perjalanan ini, Putri.
Memang benar jika aku memenangkan taruhan ini.
Aku akan menjadi presiden klub Reform.
Tapi aku juga ingin menghargai perjalanan kita sendiri.
Semuanya datang bersama sekarang.
Taruhanku mempertaruhkan kekayaanku dan semua yang kudapat.
Ya, bertemu denganmu.
Itu benar, Tuan Fogg.
Segala hal terjadi karena alasan.
Tuan, Tuan, kita telah tiba di San Francisco.
Tentu saja, aku harap begitu.
Amerika adalah perhentian terakhir kita.

Sedikit takut sekarang, Monsieur.
Saat perjalanan kita berakhir.
Aku semakin cemas.
Tapi jangan lupa.
Pespartu, ada monsiurmu untuk melindungi kita.
Selama dia ada di sini.
Tidak akan ada masalah.
Tapi siapa yang akan melindungimu dari panah cinta?
Ada taruhan untuk diselesaikan.
Oh, ya.
Pespartu sangat senang melihat San Francisco.
Jalan lebar, rumah-rumah indah yang rapi.
Kereta kuda, omnibus, dermaga besar.
Sementara Pespartu menikmati pemandangan di luar.
Kepercayaan antara Tuan Fogg dan Mira tumbuh.
Lihat, Tuan, gedung-gedung tinggi itu.
Tapi kebahagiaan ketiganya di San Francisco.
Ada seseorang di Eropa yang kehilangan kesabaran.
Sudah berminggu-minggu sejak Inspektur Fix menghubungiku.
Ngomong-ngomong, Fogg telah tiba di Amerika.
Bagaimana kau tahu itu?
Apa kau tidak membaca berita?
Berita tentang Fogg ada di mana-mana.
Semua publikasi besar di Eropa meliput perjalanannya.
Oh, Fogg terkenal.
Ya, tapi tidak akan lama.
Aku tidak hanya bergantung pada Fix.
Aku punya banyak kontak di seluruh dunia.
Aku sudah membuat pengaturan.
Kau tahu aku punya teman di Amerika yang akan mengirim bingkisan ke Fogg dengan secepatnya.
Aku pikir kau berada di timku, Arthur.
Kau sekarang mengirim bingkisan kepada Fogg?
Tuan Fogg dan Putri Mira semakin menjadi dekat.
Tuan Fogg selalu berpikir bahwa siapa pun di luar sains.
Akan menganggap karyanya membosankan dan sulit dipahami.
Tapi Putri Mira adalah wanita yang cerdas.
Ya, betul. Bagaimana kau tahu namaku?
Aku punya bingkisan untukmu, Tuan.
Kau terkenal dan orang-orang memasang taruhan dalam perjalananmu.
Itu taruhan ganda, Tuan.
Ini adalah makanan penutup istimewa yang hanya ada di San Francisco.
Kami tidak yakin kapan kau akan kembali ke sini.
Jadi tolong hormati kami dan terima hadiah kami ini.
Tuan Fogg selalu berhati-hati dalam menerima hadiah dari orang asing.
Aku akan menerima kue ini dan memakannya ketika aku merasa perutku sedikit kosong.
Jika kau tidak keberatan.
Kau tahu, kami baru saja makan siang.
Dari sana, pria aneh itu langsung melakukan panggilan telepon ke Eropa.
Elang telah mendarat.
Tidak, tidak, tidak.
Itu adalah kue yang seharusnya kau berikan, bukan elang.
Apa yang akan membuat Fogg kehilangan akalnya selama 48 jam?
Dia akan tiba di Eropa dalam waktu singkat dan kita harus menghentikannya menyelesaikan taruhannya.
Elang apa yang kau bicarakan dan di mana ia mendarat dan mengapa kau memberitahuku tentang hal itu?
Apa kau sudah gila, Tabi? Apa kau mencicipi painya?
Tuan, itu hanya kiasan.
Maksudku, kue itu telah mendarat di tangan Phileas Fogg.
Oh, itu artinya elang adalah pai dan tangan Fogg adalah cabang tempat elang mendarat.
Oh, bagus, bagus.
Sampai jumpa, Tabi.
Tuan, aku lapar dan aku pasti bisa memakan kue pai ini.
Kita harus berhati-hati, Pespartu.
Lebih baik kita tidak membuat kesalahan sampai kita tiba di Eropa.
Kapal uap ke Eropa telah berlabuh. Kita harus pergi.
Tapi Pespartu tidak mendengarkan. Rasa laparnya menjadikannya begitu.
Ya, aku yakin sedikit saja tidak akan ada salahnya.
Tuan Fogg, ke mana Pespartu pergi? Kapal uap ke Eropa akan berangkat sebentar lagi.
Aku adalah penasihat kapal uap ini, dan ini tidak akan pergi ke mana pun tanpa orang hebat Perancis.
Aku harus mengatakan bahwa kau adalah pria terhormat.
Kau tentu harus memberitahu Putri Mira bahwa kau jatuh cinta padanya.
Pespartu mungkin telah memakan pai itu.
Dan jelas ada sesuatu di dalamnya.
Perkataannya tidak masuk akal.
Putri Mira, katakan padanya kau mencintainya juga.
Kau tidak merasakan apa-apa?
Maksudku, masuk akal.
Kita harus memastikan bahwa Pespartu tidak lepas dari pandangan kita, Putri.
Itu akan sedikit sulit, Tuan Fogg.
Aku akan menguasai dunia.
Oh ya ampun, tolong jangan katakan itu. Aku tidak ingin membuat orang mengejar kita lagi.
Dengan 8 jam untuk mengakhiri hari ke-80 di kegelapan langit Eropa, kapal uap berhenti di dermaga Liverpool.
Pespartu yang sedang beristirahat dan baik-baik saja turun dari kapal uap bersama Putri dan Tuan Fogg yang berpegangan tangan.
Sandiwara kecil Pespartu hanya membuat mereka menerima cinta mereka satu sama lain.
Tapi masalah mereka masih jauh dari selesai.
Tuan, Tuan Fogg.
Kau pencuri, akhirnya aku menemukanmu. Kau pikir kau bisa menghindari cengkraman hukum?
Beraninya kau bicara seperti itu pada Tuan Fogg.
Kami sedang buru-buru. Jangan coba menghentikan kami.
Dia harus tiba di London dalam 8 jam untuk menyelesaikan taruhannya.
Oh, yada, yada, yada. Cukup dengan kebohongan. Kalian semua adalah kaki tangannya dan aku atas nama ratu akan menangkapmu juga.
Kau membuat kesalahan. Silahkan ikut denganku ke London dan kau akan melihatnya sendiri.
Aku telah melakukan perjalanan hampir ke seluruh dunia untuk menangkapmu, Fogg. Aku takkan percaya lagi kebohonganmu.
Pespartu dan Putri dimasukkan ke dalam penjara di Inggris. Sesuatu yang tak pernah terbayangkan telah terjadi.
Ketika Tuan Fogg melihat arlojinya, dia menyadari.
Dia telah kalah taruhan.
Tuan, aku yakin ini adalah cerita yang melawanmu.
Tidak masalah, Pespartu. Aku telah kehilangan wibawaku di Reform Club.
Telah kehilangan rumahku, penemuanku, dan kehilangan setengah dari kekayaanku.
Pada hari ke-81 dini hari, Inspektur Fix mendekati Tuan Fogg di penjara.
Aku sepertinya salah. Pencuri Bank London sudah tertangkap.
Aku sungguh, sungguh minta maaf, Tuan Phileas Fogg.
Aku tidak tahu harus berkata apa, Inspektur. Kau dibutakan dengan kemarahanmu terhadapku.
Kau bertanggung jawab atas tugasmu sekarang, bukan aku.
Dan begitu mereka keluar dari penjara, Putri Mira menyadari sesuatu.
Pespartu, tunjukkan jam tanganmu.
Ya, jam tanganmu ada di belakang.
Tidak, Putri. Berapa kali aku harus mengulangi?
Ini adalah jam tangan leluhur. Dan.
Bukan itu maksudku, Tuan Fogg.
Pespartu tidak pernah menyesuaikan jam tangannya dengan waktu internasional.
Jadi jam tangannya masih dalam waktu London dan menurutku itu artinya kita masih di pagi hari, hari ke-80.
Dan apa artinya itu, Putri?
Ini berarti kita telah tiba di Liverpool pada hari ke-79 sesuai waktu London.
Aku telah menyesuaikan jam tanganku sepanjang waktu.
Hari ini bukan hari ke-81, ini hari ke-80.
Jadi kita masih punya waktu 8 jam untuk sampai ke London sampai jam 3.
Paspartu tidak mengerti sepatah kata pun dari apa yang dikatakan. Yang dia mengerti hanyalah.
Jadi, jam tanganku benar?
Oh, Pespartu, ayo pergi. Aku akan menjelaskannya di jalan.
Kembali di London, Reform Club penuh dengan orang-orang yang menunggu Tuan Fogg kembali.
Atau tidak kembali. No.
Hahaha, 4 jam lagi menuju jam 3 dan di mana Tuan Phileas Fogg? Dia pasti akan kalah taruhan.
Dan hitungan mundur dimulai.
Rekan-rekanku di London, aku merasa kasihan atas kehilangan mereka yang bertaruh pada kemenangan Phileas Fogg.
Dan selamat untuk mereka yang bertaruh atas kekalahannya.
10 detik lagi.
10, 9, 8.
Apa yang terjadi nanti?
Ya, aku tidak percaya ini.
Phileas Fogg adalah manusia pertama yang berkeliling ke seluruh dunia dalam 80 hari.
London sangat senang. Sejarah telah dibuat.
seorang pria telah berkeliling ke seluruh dunia dalam delapan puluh hari

Phileas Fogg disambut dengan kegembiraan dan kebanggaan dan air mata bahagia.
Bahkan mereka yang telah kehilangan taruhan senang karena sekarang nama kota mereka akan terukir dalam sejarah.
Phileas, oh temanku, datang dan duduklah di tempat yang seharusnya.
Phileas Fogg diangkat menjadi presiden Reform Club dengan segera.
Dan begitu semua orang mengetahui tentang rencana jahat Arthur dan Greenwich, mereka diminta untuk meninggalkan klub.
Phileas Fogg seiring waktu mengubah cara pandang dan pemikiran Reform Club.
Investor di seluruh dunia mulai berinvestasi untuk penemuan Reform Club yang menunjukkan kepercayaan pada Phileas Fogg.
Phileas Fogg memiliki keluarga baru sekarang.
Dia selalu menjaga teman-teman dan pasangannya seumur hidup dan menjadi sukses.
Keliling dunia dalam 80 hari akan segera berakhir.
Tapi perjalanan petualangan fantastis dari kehidupan Phileas Fogg baru saja dimulai.